Beralih ke kasus dokter gadungan yang sudah 5 tahun praktik di Bekasi, Jawa Barat.
Saudara, Dinas Kesehatan setempat berjanji menertibkan seluruh klinik pasca
Terungkapnya kasus dokter gabungan beroperasi di klinik ilegal.
Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi dan Ikatan Dokter Indonesia mengaku kecolongan.
Dengan keberadaan klinik ilegal Dokter Gadungan Ingwitito Banyu alias Sunaryanto.
Padahal klinik ini sudah beroperasi selama 5 tahun di Desa Ciantra, Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi.
Klinik Pratama Keluarga Sehat ini pun rupanya tak punya izin operasional.
Juga tidak punya kewenangan melaksanakan itu karena tidak punya surat izin praktek.
Dan yang kedua, dia juga kerja ini di klinik yang memang ilegal.
Yang jelas kami akan menyisir ya seluruh wilayah, walaupun selama ini juga kita punya penanggung jawab wilayah puskesmas.
Tapi kami akan kembali memperketat pengawasan. Ya.
Dengan dari aparat kepolisian.
Ini adalah Dr. Ingwi Tito Banyu.
Nama asli pria ini adalah Sunaryanto.
Sudah sejak 5 tahun terakhir, Sunaryanto membuka praktik medis.
Lengkap dengan peralatan serta.
Inilah Klinik Pratama Keluarga Sehat, tempat praktik sang dokter palsu.
Klinik ini berada di Kecamatan Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Warga curiga dengan layanan sang dokter gadungan.
Sunaryanto tak profesional saat mengobati pasien dan kerap minta tarif yang mahal.
Telinganya benjol, terus langsung dibelek itu tanpa dibius. Itu doang, periksanya sekali doang. Jadi nggak sesuai.
Harusnya kan kalau apa pembelekan itu kan harus ada biusan ya, disuntik itu nih mah enggak langsung. Tapi setelah
Enggak, udah sekali itu doang, udah enggak lagi.
Berarti selama praktek di sini Ibu nggak pernah?
Berkat laporan warga, kliniknya pun digeledah pada 15 Maret lalu.
Sunaryanto juga tidak bisa menunjukkan surat izin praktik serta surat tanda registrasi.
Karena kan tadi ada buku pasien, nanti kita coba dalami.
Ada kerugian apa dari masyarakat setelah berobat.
Ya. Dan dari buku pasien sudah ada berapa pasien dan yang terdata? Ya.
Ini sudah 5 tahun masih dihitung semua di dalamnya ya.
Dan kliniknya punya dia dan apa siapa? Dan?
Dokter sendiri dibantu perawat.
Tentunya ada perawat di rumah sakit, resepsionis, klinik sama semua.
Cuma kan mereka tidak bekerja sama.
Mereka hanya bekerja sebagai petugas.
Untuk kliniknya punya dia atau gimana?
Ya, punya dia sendiri. Punya dia sendiri.
Pelaku dijerat pasal tentang tenaga kesehatan serta penipuan dengan ancaman hukuman selama 5 tahun penjara.
Alexander Blegur, Kompas TV, Bekasi, Jawa Barat.